Pekerja sosial terapi anak. Hingga Selasa siang, penyidik Satuan Reskrim Polres Cimahi belum menetapkan pelaku pembunuhan Ella meski sudah 14 saksi diperiksa oleh penyidik.
Dua saksi di antaranya mempunyai hubungan saudara dengan korban.
Salah satunya adalah anak korban yang berkebutuhan khusus.
Penyidik memintai keterangan dari pekerja sosial yang memberikan terapi kepada anak tersebut.
Peristiwa pembunuhan karyawati bank milik pemerintah ini terjadi pada 11 September yang lalu.
Ella ditemukan tewas bersimbah darah di rumahnya.
Saat itu anak korban keluar rumah berteriak meminta tolong.
Dan warga yang ada di sekitar lokasi kejadian.
Langsung melapor ke pihak kepolisian.
Saat ini Satreskrim Polres Cimahi setidaknya sudah memeriksa 14 orang saksi. Dua saksi di antaranya yang kami periksa hari ini adalah yang mempunyai hubungan saudara.

Pada korban, hari ini dilakukan pemeriksaan.
Terkait dengan masalah pekerja sosial. Dia pernah diperiksa oleh dokter kami, oleh dokter Leli dan dokter Lina di RSJ. Jadi orang itu, tetapi tidak sempat rawat inap.
Cuman dia berobat aja.
Cuma berobatnya juga tidak kontinu.
Jadi memang kalau misalkan kami nggak masuk ke substansi ya.
Kesulitan itu masalahnya nanti kita tanya ke dokter.
Karena memang dokter udah memberikan semua pernyataannya di depan penyidik.
PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta.
Melakukan uji coba kontraflow di Jalan Tol Jor.
Khususnya di ruang Simpang Susun Cikunir.
Kontraflow ini bertujuan mengurai kemacetan yang kerap terjadi.
Akibat antrean kontainer yang hendak masuk jalan tol Cikampek.
Sebagai dampak berakhirnya pemberlakuan pembatasan waktu angkutan barang.
Uji coba kontraflow berlaku sejak 19 September hingga 3 Oktober 2018.
Mulai pukul 08.00 sampai 10.00 waktu Indonesia Barat.
Dan tidak berlaku pada Sabtu serta Minggu.
Kontraflow dimulai dari kilometer 40.
empat puluh tujuh hingga km empat puluh lima
Petugas akan mengarahkan pengendara dari Dorotan, Cakung, dan Bintara.
Yang melakukan perjalanan menuju Jati Asih serta Pondok Indah.
Untuk dialihkan ke jalur kontraflow.
Selanjutnya, PT JLJ akan mengevaluasi pemberlakuan kontraflow.
Jika dinilai efektif akan dilakukan secara rutin.
Dengan memperhatikan kondisi lalu lintas.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.